Selamat siang, salam sejahtera untuk kita sekalian. Salam.
Tentu dari Polri akan melakukan pemeriksaan dan kalau dinyatakan salah tentu akan kita.
Beri tindakan ya. Sekali lagi ini masih dalam proses.

Hasil pemeriksaan tentu bagi anggota yang bersalah tentu akan diberikan tindakan sesuai.
Dengan perbuatannya dan sesuai dengan peraturan undang-undang yang berlaku.